Ibu dan dua anak ditemukan tewas terbunuh di dalam rumahnya di perumahan Taman Kota 2 Priok, Kota Tangerang, Banten.
Sebelumnya warga sempat mendengar teriakan minta tolong dari dalam rumah.
Senin sore warga di perumahan Taman Kota Permai 2 Priuk, Kota Tangerang, Banten
Digegerkan dengan penemuan jenazah seorang ibu dan dua anak yang tewas terbunuh.
Kondisi luka dan langsung dibawa ke rumah sakit oleh polisi.
Tetangga korban mengatakan sebelum kejadian sempat mendengar teriakan minta tolong dari dalam rumah tersebut.
Warga yang curiga melaporkan hal ini kepada pihak RT setempat.
Yang saya tahu cuma tadi kok mobil, motor ada semua, terus orangnya nggak keluar seharian gitu.
Makanya saya ketok pintu.
Tapi sebelum kejadian denger rame-rame atau nggak sih, Bu?
Kemarin sih ibu yang sebelah sono cerita, katanya semalam ada yang berantem.
Menurut Kapolres Metro Tangerang Kota, Kombes Hari Kurniawan,
Dari hasil olah TKP ditemukan 3 orang yang semuanya perempuan tewas.
Setelah kami hasil olah TKP dan melakukan penyelidikan.
Di dalam ditemukan 3 orang korban, semuanya wanita, meninggal dunia.
Dan satu orang laki-laki berumur sekitar 60-an dalam keadaan luka.
Sedang kita rawat di rumah sakit dalam proses penyembuhan lukanya.
Ketiga jenazah dibawa ke Rumah Sakit Umum Tangerang.
Kepolisian Polres Metro Tangerang Kota masih menyelidiki penyebab tewasnya ibu dan dua anaknya tersebut.
Dodi Wahyudi, Tangerang.